Ya, kita beralih ke berita lainnya.
Ketua Yayasan Kesultanan Sri Prabu Rajasa Negara Marwah Daud Ibrahim.
Akhirnya memenuhi panggilan Polda Jawa Timur setelah sebelumnya mangkir dari pemeriksaan.
Marwah datang bersama istri pertama Taat Pribadi untuk menjalani pemeriksaan sebagai saksi.
Mengendari sebuah minibus, Marwah Daud Ibrahim sampai di Polda Jawa Timur menjelang siang kemarin.
Mobil Marwah sempat hanya berputar-putar saja di parkiran Polda Jawa Timur.
Baru 20 menit kemudian dia turun bersama istri pertama Taat Pribadi, Rahma Hidayanti, beserta kuasa hukum.
Menjelang masuk ke ruang pemeriksaan, Marwah tidak mau menanggapi soal ditangkapnya 7 mahaguru yang ternyata palsu.
Marwah diperiksa selama 7 jam hingga menjelang malam kemarin.
Polisi menanyakan 15 materi pertanyaan pada Marwah.
Terutama soal kasus penipuan.
Bermodus penggandaan uang yang dilakukan oleh Dimas Kanjeng.
Dan juga aktivitas marwah di Padepokan.
Marwah mengaku sebagai santri taat sejak tahun 2012.
Dia juga kerap diminta oleh Taat Pribadi memberikan sambutan saat Taat menggelar kegiatan.
Kita lihat dulu lah perkembangannya. Ya.
Karena kita belum tahu yang memeriksanya siapa dan apa topiknya kita belum tahu.
Jadi saya kira mungkin bisa jadi biar mungkin saya mendampingi Bu Arwah nanti biar.
Bawah yang.
Marwah Daud juga mengapresiasi pendalaman penyidikan yang dilakukan polisi dalam mengungkap kasus penipuan Taat Pribadi.
Marwah Daud berjanji akan datang lagi jika nantinya polisi memintanya datang kembali untuk diperiksa.